Saudara, arus balik pemudik hari ini mulai terlihat di Cirebon, Jawa Barat.
Kendaraan roda 2 berplat nomor luar daerah sudah mulai tampak memadati simpang Kanggraksan, Kecamatan Harjamukti.
Meski baru 2 hari setelah Idul Fitri, mereka sudah kembali bergerak dari arah Jawa Tengah menuju ibu kota.
Sejumlah pemudik yang menggunakan kendaraan roda 2 ini terpantau membadati Simpang Kanggraksan, Kecamatan Harjamukti, Kota Cirebon pada Jumat pagi.
Tampak dalam antrean kendaraan berplat nomor luar daerah Cirebon.
Persimpangan yang tepat berada setelah Terminal Harjamukti ini menjadi titik pertemuan empat arah keluar masuk Kabupaten Cirebon.
Dengan Kuningan dan juga arah Jawa Tengah menuju Jakarta.
Pemudik pulang lebih awal untuk menghindari potensi kepadatan puncak arus balik, yakni Sabtu dan Minggu 13 dan 14 April besok.
Arus lalu lintas di jalur Semarang Grobogan, Jawa Tengah mulai meningkat.
Kemacetan terjadi di beberapa titik persimpangan, di antaranya persimpangan arah ke Semarang dan Demak.
Petugas harus memberlakukan buka tutup.
Kendaraan dari luar kota yang melintas.
Lintas harus bergiliran untuk mencegah kemacetan panjang.
Kondisi arus lalu lintas pada arus balik baik di jalur Semarang Grobogan mulai padat kendaraan.
Tepatnya di beberapa titik persimpangan antara kabupaten, kota dan kabupaten.
Seperti di pertigaan Penawangan dan pertigaan Bendung Klambu yang hendak mengambil jalur alternatif menuju Kudus dan Pati.
Serta di pertigaan Godong yang merupakan akses jalan menuju Kabupaten.